Ini kan tanggal 22 besok bersamaan dengan Mbak Puan dan juga Mas Ganjar untuk berangkat ke Tanah Suci.
Itu memang sudah dijadwalkan atau memang nggak tahu, Pak?
atau diangkat aja bareng bareng
Kalau ketemu di sana akan membahas apa, Pak, kira-kira? Ada pembahasan khusus sih, Pak, yang sudah direncanakan nanti kalau di sana? Atau akan bertemu secara
Pribadi gitu Pak, personal. Thank you ya. Terima kasih, Pak.
atau akan bertemu secara pribadi gitu pak
terima kasih ya
terima kasih pak